Wida, seperti apa antusiasme ataupun sambutan dari pemimpin baru Jawa Timur ini dari tempat Anda melaporkan?
Ya Eva, sangat meriah sekali saya menyatakan. Jadi kalau Anda bisa melihat saat ini.
Khofifah Indar Parawansa, Gubernur baru Provinsi Jawa Timur saat ini sedang menyampaikan pidato kerakyatan.
Jadi di belakang saya tepat ini ada banyak sekali rakyat Jawa Timur dan juga pelajar ini sedang mendengarkan pidato kerakyatan dari Khofifah Indar Parawansa.
Dan ada beberapa poin yang disampaikan oleh Kofifah.
Di antaranya yang pertama adalah dia menyatakan beserta wakilnya Emil Elestianto Dardak ini siap untuk melayani masyarakat Jawa Timur.
Kemudian poin kedua ini menyatakan bahwa golongan-golongan seperti profesi petani, nelayan, bahkan sampai tukang ojek.
Ini dinyatakan harus meningkat taraf hidupnya.
Dan pidato ini kami lihat sebelumnya Khofifah sempat terharu ya.
Jadi ketika hari ini Kofifa sampai di Bandara Internasional Juanda.
Kemudian sempat berkunjung ke salah satu pondok pesantren di kota Surabaya.
Kemudian melaksanakan sholat berjamaah dan juga istighosah di Masjid Nasional Al Akbar Surabaya.
Dan berikutnya Kofifa ini diarak begitu dengan puluhan jeep kuno.
Mulai dari Masjid Nasional Al Akbar Surabaya.
Menuju tempat saya berada sekarang saat ini, ya ini di Tugu Pahlawan.
Saya sempat melihat Kofifah menitikkan air mata.
Tanpa ada konfirmasi ketika kami tanya kenapa ada unsur harus seperti apa.
Namun banyak masyarakat menyatakan momen ini adalah ditunggu Khofifah lebih dari 10 tahun yang lalu.
Termasuk pidato saat ini, pidato kerakyatannya ini adalah momen yang ditunggunya selama 10 tahun yang lalu.
Karena kita tahu bahwa Khofifah mengikuti konsentrasi politik pemilihan gubernur di Jawa Timur sampai 3 kali.
Dan yang ketiga inilah hari ini.
Setelah kemarin dilantik oleh Presiden Joko Widodo sebagai gubernur.
Hari ini Kofifa akhirnya menginjakan kakinya kembali ke tanah kelahirannya sebagai gubernur.
Dan mengenai arak-arakan juga antusiasme masyarakat saya lihat memang sangat luar biasa, Eva.
Semenjak dari Masjid Nasional Al Akbar ditetapkan sebagai titik konvoi, ini ada lebih dari 99 jeep.
Ini sudah menanti Khofifah yang masing-masing jeep ini diikuti oleh 99 relawan.
Kemudian ketika sampai di Tugu Pahlawan ini.
Kofifa disambut dengan 99 penari remo dan juga barongsai.
Jadi memang ada pesan yang ingin disampaikan bahwa sepanjang perjalanan ini.
Kofifa dan juga Emil ini dicintai oleh rakyatnya, kemudian disambut dengan keragaman yang ada.
Ada tarian remo yang memang berasal dari Jawa Timur dan juga tarian barongsai.
Ini mewakili dari etnis yang menyatakan bahwa keragaman ini juga mendukung Khofifah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.